Jadi ada 5, semua keterangannya secara tertulis dan dibacakan di muka sidang Komisi Kode Etik.
Ya. Tiga pertama yang nggak hadir itu alasannya apa, Pak? Alasannya FS RRKM kenapa nggak hadir, Pak, alasannya? Tidak hadirnya apa, Pak? Alasan tidak hadirnya, Pak? Gimana, gimana? Tiga yang pertama alasannya tidak hadir apa, Pak? Alasan tidak hadir apa yang tiga?
Tiga ini masalah perizinan ya, masalah perizinan tentu melalui proses.
Sementara kita butuh kecepatan. Putusan sidang KKIP yang saat ini sedang di break ya, karena istirahat ya.
Diberikan kesempatan istirahat bagi perangkat maupun terduga istirahat, nanti akan dilanjutkan.
Dan mudah-mudahan insya Allah hari ini selesai dan sore ini bisa dibacakan putusan sidang KKEP.